Dan selanjutnya kami ajak Anda bergabung dengan rekan kami.
Kita ke Brebes sekarang, Jawa Tengah.
Ini jalur favorit menuju Jawa Tengah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Fani Imaniar.
Fani, apakah jalur fungsional malam hari ini sudah mulai ramai?
Dan itu ya sudah mulai terlihat ramai di belakang Anda, Fani.
Ya, selamat menjelang malam, Putri.
Betul sekali yang Anda lihat di belakang saya saat ini adalah
Kepadatan yang terjadi akibat antrian kendaraan.
Yang akan memasuki jalur fungsional via tol atau juga pintu Kaligang sana.
Di mana pintu Kaligangsana ini nantinya akan meneruskan mereka.
Ke arah exit ujung Rusi sampai nantinya paling ujung ke Gringsing.
Untuk menuju arah Semarang dan juga sekitarnya.
Dan saya saat ini berada di persimpangan antara jalur fungsional.
Di pintu Kaligangsana dan juga mereka yang akan menuju ke arah
Pintu tol exit Brebes Timur atau Brexit.
Di mana jalur ini merupakan titik.
Jikalau nanti malam rencananya akan ada kepadatan yang luar biasa.
Dari antrian kendaraan yang akan melakukan perjalanan mudik.
Pada Lebaran tahun 1438 Hijriah ini.
Titik ini akan menjadi titik awal ditutupnya jalur darurat tersebut.
Sehingga kendaraan yang akan menuju arah Brebes
Kemudian Tegal, Pemalang, Pekalongan dan juga sekitarnya.
Disarankan atau dihimbau untuk menggunakan jalur keluar.
Di pintu tol exit Brebes Timur tersebut.
Dan sampai dengan hari ini Putri, sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Kami mendapatkan informasi terkait dengan jumlah kendaraan.
Yang masuk ke region wilayah Brebes dan juga sekitarnya.
Dari pintu tol Brexit atau pintu tol Brebes Timur.
Ada sekitar lebih dari 42 kendaraan roda 4.
Yang didominasi oleh mereka yang memiliki plat nomor dari Jakarta atau B.
Sementara dari pintu Kaligang sana ada sekitar lebih dari 33 ribu.
Hal ini bisa dipastikan atau bisa dijadikan sebuah konklusi.
Bahwa memang untuk kendaraan yang akan menuju
Wilayah Brebes dan juga sekitarnya ini terbagi dua.
Antara Brebes Timur dan juga jalur fungsional.
Sehingga memang jalur darurat atau jalur fungsional ini.
Yang dimaksudkan untuk memecah atau meminimalisir terjadinya stagnasi.
Stagnanisasi dari kendaraan atau antrian kendaraan.
Di pintu tol Brebes Timur ini bisa diurai oleh jalur darurat tersebut.
Namun untuk rekayasa lalu lintas sendiri, Putri,
Memang akan diberlakukan bahwa akan ada penutupan.
Jikalau adanya kepadatan yang cukup.

Selama arus mudik di Hamin Lebaran ini.
Dan memang untuk puncak arus mudik sendiri dipastikan.
Atau juga diprediksi oleh pihak berwajib.
Tepatnya dari Polres Brebes.
Bahwa puncak arus mudik ini sendiri akan dimulai pada malam hari ini.
Sampai dengan nantinya peaknya akan terjadi pada H-3.
Atau H-2 maksud saya.
Pada tanggal 24 Juni 2017.
Mengingat bahwa memang untuk sebagian besar para pemudik.
Baru melakukan perjalanan mudik pada malam hari ini.
Sampai dengan esok saat mereka melaksanakan cuti.
Kita kembalikan dulu ke Putri.
Baik, terima kasih Fani Imaniar.
Akan kerja keras mulai malam hari ini.
Terima kasih Fani dan juga tim Gomudik.
Yang ada di Brebes, Jawa Tengah.